Itu sebenarnya ada di rumah apa enggak sih? Kita udah jalan jauh-jauh, aus, lapar, tau-taunya nggak ada di rumah. Ada kok. Kemarin kan aku udah bilang sama nenek aku kalau kita mau ke sini. Tenang aja.

Aku masih bingung nih. Bisa dijelasin lagi nggak?
Natrium asetat ini akan kubuat menjadi mengkristal.
Sebenarnya kita dapat pelajaran ini dari sekolah dan kita suka baca.
Udah deh, mendingan kita cari jamur sambil nyari kayu bakar bantuin nenek.
Woi Dika, cepetan dong lu jalannya.
Kebanyakan makan ketan sih lo tadi.
Eh, gue itu gendut bukan gara-gara banyak makan ketan.
Gue tuh aslinya emang udah gendut.
Hah, bilang aja lo takut ya sendirian minta ditemenin sama gue.
Ada juga kebalikannya, lo yang takut.
Jalan duluan ke depan sana. Nanti lo sendirian di belakang.
Terus lo takut deh.
Dika, Odi, udah dong, jangan pada ribut terus.
Kita tuh di sini mau cari jamur buat riset.
Ini nggak boleh salah.
Ini bukan lomba lari, gak usah teriak-teriak.
Dika, Odi, kenapa sih kamu terus ribut?
Mil, kamu yakin nih pengen nyari jamur?
Setahu aku sih ya, jamur itu adanya di dalam hutan sana.
Di bebatuan-batuan yang dikelilingi sama lumut.
Pokoknya tempatnya lembab deh.
Udah deh, gak apa-apa.
Tanggung tahu udah sampai sini.
Noval, kamu itu perlu tahu.
Kalau si Odi itu emang orangnya pengecut dan penakut orangnya.
Tapi tadi lo di situ juga takut kan ketinggalan sendiri.